Setelah tutup total selama 2 tahun akibat pandemi,
Kawasan wisata Candi Borobudur kembali dibanjiri wisatawan saat libur Lebaran 2022.
Borobudur sempat kedatangan sekitar 25 ribu turis dalam sehari.
Dinas Pemuda Olahraga dan Pariwisata Jawa Tengah mencatat ada 153.070 wisatawan.
Yang mengunjungi Borobudur selama masa libur Lebaran.
Candi Borobudur kini bersiap membatasi kunjungan wisatawan.
Struktur bangunan Candi Borobudur perlahan amblas.
Berdasarkan rekomendasi UNESCO dan pakar, Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan pada Sabtu menyatakan,
Jumlah pengunjung Candi Borobudur akan dibatasi 1.200 orang per hari.
Tidak hanya itu, Luhut juga mengumumkan kenaikan tiket masuk kawasan Candi Borobudur.
Untuk wisatawan lokal non pelajar Rp750.000 per orang.
Sedangkan untuk pelajar Rp5.000.
Angka ini naik 15 kali lipat dari harga biasa.
Tertera di situs resmi, tiket masuk wisatawan domestik usia 10 tahun ke atas adalah Rp50.000.
Per orang. Kalau orang asing kita kasih 100.
Dolar. Kalau yang dalam negeri kita kasih tadi 100.000.
Kemudian anak sekolah tadi ada yang ngusulin 50.
Tapi kita putuskan tadi Rp5.000. Sebagai.
kalau rp lima puluh itu rp seratus
Agak mahal sih mas, kayak gitu kan.
Cuman wisatanya kan.
Takutnya berkurang.
Cuman kalau sejarah sipul.
Kayaknya kemahalan deh. Kalau untuk
kalau untuk wna
Nggak apa-apa sih mau berapa.
Karena kalau kita kayaknya nggak masuk di akal harga segitu.
Karena sekeluarga aja mau berapa juta nggak ya?
Candi Borobudur adalah satu dari tujuh keajaiban dunia milik Indonesia.
Kemegahan dan nilai historisnya menjadi magnet.
Baik dalam maupun luar negeri.
Bukan sekedar situs cagar budaya, Candi Borobudur juga memberikan
Penghidupan bagi masyarakat sekitar dari sektor pariwisata.
Tim Liputan CNN Indonesia.